Bosan lagi, aku juga ngapa-ngapain di rumah ya, aku bantuin kamu aja lah.
Gak usah, Mbak, Kiki aja.
Udah jangan, nanti kecapean loh kamu.
Andin, aku depan rumah kamu, tolong keluar.
Kamu ngapain sih, Mas?
Di rumahku juga lagi gak ada suami aku, Mas.
Oke, di sini Om ada sempat beli nih.
Ini Om taruh di bawah dulu ya.
Om sempat beli ada.
Kita main tebak-tebakan kelereng.
Ada bedak nggak?
Bedak bayi ada, Pak?
Nah, Rena sini. Sebentar ya, Pak. Iya, silakan. Nah, sini, sini.
Jadi kita tebak-tebakan ya.
Kelerengnya ada di mana.
Oke, yang kalah.
Harus tempel di bantal ini.
Yang banyak sekali.
Siapa yang kalah ya?
Gunting kertas batu.
Berharap demikian, Pak. Kalau gitu saya permisi.
Kalian tolong kerjakan apa yang saya perintahkan barusan ya.
Saya permisi dulu. Ya.
Dari aroma-aromanya tercium tangan sebelah sini.
Satu, dua, tiga.
Kalian dapat tolong ambilin minum boleh?
Rena kenapa, Pak?
Sabar, sabar, sabar, tunggu bentar ya.
Bentar, bentar, bentar, Rena.
Kok nggak berhenti sih?
Ya Allah, kenapa nggak berhenti juga, Pak?
aku mau cakap terima kasih banget sih papa
Ini semua karena bantuan tante loh.
tapi suami kamu udah bener bener sembuh kan
Suami aku sekarang udah sehat loh.
Ya, pokoknya selagi tante bisa bantu, tante akan bantu.
Aduh, Mama Andin.
Gawat, kenapa bisa ada di sini sih mereka?
Kebetulan Tante Rosa ada di sini.
Mungkin aku bisa temuin Mas Al sama Tante Rosa kali ya.
Ah, Tante, mau nggak kalau misalkan aku ngenalin Tante ke suami saya?
kebetulan tante juga mau ketemu suami kamu

Tante, aku telepon dulu ya.
Cari siapa, Ndin?
Aku nelfon suami saya kok kayak denger suara handphonenya ya?
Maybe he's around?
Bu, Nena batuk-batuk dan gak berhenti-berhenti.
Tante mesti pulang.
Oke, sampai ketemu ya.
Tante, nggak apa-apa.
Untung mama pergi.
Kok mukanya panik gitu?
Apa ada sesuatu yang terjadi sama Reina?
Kamu ngapain di sini?
Eh, aku mau kenalin kamu sama ke Tante Rosa.
Kayaknya dia belum jauh deh.
nanti nanti bisik sendiri

aku senang banyak kesana
selamat jalan tentunya
Ini Mas, aku ke sini karena aku bawain makanan buat kamu.
Dan kebetulan aku juga ketemu sama Tante Rosa.
Ternyata anaknya kerja di sini loh.
Tumben mamah main ke sini.
Mendingan gue bawa Andin pulang deh secepatnya dari sini.
Yaudah kita pulang ya.
Lah, kok pulang?
Aku udah bawain makanan loh ini.
Sekarang jam berapa?
Tuh, udah jam segini, Mas.
Jam makan siang.
Ayo makan dulu yuk.
Makannya di rumah aja. Ya.
Suster, Rena kenapa?
Maaf, Bu, gara-gara saya Rena jadi batuk.
Enggak, tadi kita main tebak-tebakan kelereng.
Yang kalah nempelin muka di bantal yang ada bedaknya.
Terus tadi giliran Rena yang kalah, Bu.
Udah apa?
Udah minum apa?
Aduh, ya ampun.
Saya udah kasih air hangat dan udah agak mendingan sekarang.
Aduh, sembuh, sembuh, sembuh.
Gimana, Bu, urusannya sudah selesai?
Sebenarnya belum sih.
Saya belum sempat ketemu anak saya.
Mungkin bisa lain waktu.
Yaudah kalau gitu saya pamit.
Pak Nino, saya yang harusnya terima kasih.
Dan saya minta maaf udah ngerepotin Pak Nino.
Udah bikin kamu jadi batuk.
Ntar juga sembuh ya.
Nanti banyak minum lagi ya.
Nanti dikasih minum air hangat lagi.
Oke, terima kasih sekali lagi ya Pak Nino ya.
Suster ambilin tisu basah.
Yaudah, Om balik ya, Rena.
terima kasih pak nino
Kamu tolong langsung siapin makanannya aja ya.
Mama tadi kenapa ya?
Kenapa perginya buru-buru sih?
Ketinggalan.
Bentar ya.
Sudah kuduga.
Bu Rosa omanya Rena memang benar mamanya Aldebaran.
Jadi waktu itu memang aku nggak salah dengar.
Jangan pernah sembarangan kasih es krim ke anak orang.
Iya sayang, masuk dulu ya, Ma.
Ngapain Anda ada di sini?
Al, kamu bisa mampir ya ke sini ya.
Tengokin Rena deh, kasian dia, batuk-batuk.
Udah mendingan, tapi better you come here.
Iya ya ma, Al ke sana sebentar lagi.
Oke, kalau gitu, see you, Al.
Sekalian Mama akan tanyakan langsung ke kamu, Al.
Apa benar yang diucapkan?
Tante Indira ke mama.
Suster, titip Rena dulu ya.
Saya mau ke kamar sebentar.
Rena di sini sama suster ya.
Oma mau ke kamar dulu.
2, 3, 4, 5.
Suster ngelihat kunci mobil saya ketinggalan tadi kayaknya.
Oh, ini Pak.
oh ini pak
Rena, balik ya.
Sehat-sehat kamu ya.

Udah jam berapa ini?
Udah telat makan loh.
Sekali lagi, sekali lagi, please.
Udah kamu makan sana.
Jangan sakit ya. Aku.
Katanya lagi gak enak badan ya?
Udah enak badannya sekarang?
Kalau senyum berarti udah sehat.
Rena udah mama kasih air hangat sama obat.
Seneng kalau lihat Rena udah enakan.
Kamu mandi sama suster ya.
Aduh, anak pintar.
Mau bicara sama kamu, Al.
Menurut Tante Indira, kalau mau adopsi anak.
Syaratnya kamu harus menikah.
Iya ma, itu benar.
Tapi itu peraturan lama kok, Ma.
Sekarang udah ada kebijakan baru, jadi kalau mau ngadopsi anak.
Tanpa harus menikah juga bisa.
Kamu bicara jujur kan sama Mama?
Mama gak percaya sama Al.
Itu Permata Kasih.
Mama cuma pengen tahu aja.
Nanti kita makan malam sama-sama.
Mama kayaknya nggak percaya sama gue.
Apa dia tahu kalau gue bohong ya?
Bapak mau ketemu siapa ya?
Saya mau ketemu dengan Andin.
ada sesuatu yang penting saya bicarakan pak
Tolong, saya tunggu di sini.
Mohon maaf Pak sebelumnya Pak.
Sebaiknya Bapak izin dulu sama Pak Bos saya.
Kalau dibolehin, saya bukain.
Mbak, mbak, mbak, mbak, wis gak usah, Kiki aja.
Mbak Andin duduk-duduk di sini aja lo, nyantai ya.
Ya bosan lagi, aku juga ngapa-ngapain di rumah ya aku bantuin kamu aja lah.
Gak usah, Mbak, Kiki aja.
Mbak, wes. Udah jangan, nanti kecapean lo kamu.
Andin, aku depan rumah kamu, tolong keluar.
Di rumahku juga lagi gak ada suami aku, Mas.
Aku gak mau ada salah paham loh.
Ada hal penting yang harus aku bicarakan sama kamu.
Ini menyangkut kebohongan Al selama ini.
Aku tunggu di luar.
tolong buka ya
tolong buka ya
Makasih udah mau keluar.
Aku datang ke sini karena aku mau ngusir kamu kok dari rumahku.
Aku gak akan pergi sampai kamu tahu kebohongan apa yang sudah dilakukan suami kamu sama kamu.
Papa, aku udah mandi.
Ah, udah mandi sayang. Aduh.
Hmm, harum sekali.
Cantik banget sih anak papa kayak mama.
Pa, tadi ada om baik.
Iya Pak, tadi Pak Nino yang datang ke sini.
Jangan-jangan dia cari informasi ke keluarga gue kayak yang Elsa lakuin.
Mending gue cek CCTV deh.
Sebentar ya, Nak.
Ngapain Nino di rumah gue?
Kamu di sini dulu ya, nanti papa main lagi.
Tolong jaga Rena ya, Sus.
Mama sebenarnya nggak mau curiga sama kamu.
Tapi mama harus yakinkan hati mama.
Aku udah tahu kalau ternyata.
Cukup ya, Mas.
Aku gak suka, Mas.
Tolong ya, kamu jangan ganggu-ganggu rumah tangga aku, Mas.
Apa kamu gak ingat?
Kamu sama Mas Al berantem di depan papa sama mama.
Tapi aku gak mau kalau kamu dibohongin terus, Andin.
Tolong jangan ganggu rumah tangga aku.
Apa pernah aku ganggu rumah tangga kamu? Enggak kan? Jadi tolong, tolong jangan pernah untuk jelekin Mas Al di depan aku. Aku nggak suka. Uya.
Percaya dengan Aldebaran. Tapi sayangnya, Aldebaran tidak seperti itu. Aku yakin dia pasti punya maksud.
Tidak baik dibalik semua ini. Aku.
Nggak sabaran banget.
Mau ke mana sih cepet?
Nama panti asuhan.
Sebelum Rena diajak sama papa.
Oke, Mutiara Bunda.
Mutiara Bunda ya?
Soal panti asuhan Rena.
Kamu tahu Mas Nino datang ke rumah?
Oh, lihat dari CCTV ya?
Apaan sih ditanya apa jawabnya apa?
Tadi sih emang Mas Nino pengen ngomongin kamu, tapi kan aku gak mau dengar.
Apa yang mau Nino katakan ke Andin ya?
Sampai-sampai dia harus datang ke sini.
Yaudah tidur sana. Udah malem.
Udah tidur, masa senyum senyum.
Miss Kiki punya kesempatan emas nih untuk menghadirkan kamu ke dunia ini secara cepat, Aladin.
Kok pintunya nutup?
Nggak kunci lagi.
Kiki denger saya nggak?
Bentar ya, Mas. Soalnya emang gitu pintu ini, Mas. Tiba-tiba nutup-nutup sendiri, terus tiba-tiba ngunci-ngunci sendiri.
Bentar ya, Mas Al.
Cepetan, buruan cariin ya.
Mas, kalau misalkan masih kekunci, terus gimana? Kamu tidur di sini sama aku?
Ya mau di mana lagi?